Jelang Pileg dan juga Pilpres 2019, internal Partai Amanat Nasional kembali menghangat.
Kali ini muncul desakan agar Wakil Ketua Umum PAN Bara Hasibuan agar mundur dari jabatannya.
Menurut Ketua DPP PAN Yandri Susanto, desakan untuk mundur itu kian menghangat.
Benarkah internal PAN lagi-lagi bergejolak karena Pilpres 2019 dan bagaimana Bara Hasibuan menanggapi desakan itu?
Kita akan dengarkan jawabannya langsung dari Bang Bara Asibuan, Wakil Ketua Umum PAN.
Selamat malam Bang Bara.
Selamat malam, Reinhardt.
Sudah hadir di Prime News. Terima kasih banyak Bang Bara sudah meluangkan waktu.
Terima kasih kembali. Senang bisa hadir di sini.
Kita bicara mengenai munculnya isu ataupun wacana desakan mundur terhadap Bang Bara Hasibuan sebagai Wakil Ketua Umum PAN.
Bagaimana sebenarnya Anda sendiri, Bang Bara, menyikapi, menanggapi munculnya wacana tersebut?
Saya memang hanya mendengar adanya eksistensi surat tersebut.
Tapi saya belum pernah diberitahu secara resmi oleh DPP.
Akan adanya surat tersebut yang menuntut saya mundur atau dipecat dari jabatan.
Terbuka itu ya bang?
Iya, yang katanya itu beredar di internal partai.
Dan saya memang baru membaca surat tersebut.
Tapi saya belum pernah diberitahu secara resmi oleh DPP.
Jadi saya tidak terlalu menanggapi surat tersebut.
Karena saya punya posisi di DPP, saya adalah wakil ketua umum.
Dan ketua umum atau sekjen atau pengurus lainnya di DPP tidak pernah membicarakan hal ini kepada saya.
Dan waktu saya melihat nama-nama yang menandatangani, saya tidak satupun mengenali mereka.
Jadi bagi saya itu sesuatu yang tidak perlu ditanggapi secara.
Tapi yang jelas pasti surat itu muncul tentu ada sebab akibat begitu, ada aksi reaksi.
Menurut Bang Bara, mengapa kemudian bisa ada surat tersebut?
Dan sebenarnya bagaimana sih saat ini hubungan Bang Bara dengan partai PAN sendiri?
Oh, sangat baik.
Tadi sore saya hadir di rapat harian yang dipimpin langsung oleh ketua umum.
Dan sekjen juga ada dan sama sekali tidak dibicarakan soal saya.
Dan banyak pengurus juga yang hadir.
Tidak membahas sama sekali mengenai berita yang beredar. Kita hanya membahas soal
Juga bicara mengenai survei di beberapa daerah.
Di beberapa daerah pemilihan ya.
Jadi bagi saya, saya bersikap tenang saja menghadapi ini semua.
Dan ini saya tahu karena memang beberapa kali saya membela keputusan beberapa pengurus daerah.
Misalnya Kalimantan Selatan.
Kalimantan Selatan dan.
Membuat deklarasi untuk mendukung Jokowi.
Yang saya lakukan hanyalah membela mereka yang melakukan hal tersebut.
Melakukan deklarasi untuk mendukung Jokowi.
Dan saya mengatakan mereka tidak bisa dipecat.
karena ini untuk kepentingan
Partai menghadapi.
kita tidak bisa dipecat
Dan seperti misalnya Ketua PAN Kalimantan Selatan, Pak Muhyiddin adalah tokoh lokal yang sangat berpengaruh.
Pernah menjabat wali kota Banjarmasin dua periode.
Dia adalah tokoh yang sangat sentral di Kalimantan Selatan.
Dan dia sengaja kita rekrut untuk membesarkan PAN di Kalimantan Selatan.
Jadi kalau kita memecat dia dan artinya kalau dia memang memutuskan untuk mendukung Jokowi itu pasti ada dasarnya.
Ada justifikasi yang kuat.
Tidak mungkin orang seperti.
Pak Muhyiddin yang bukan orang sembarangan itu memutuskan sesuatu secara sembrono.
Itu pasti berdasarkan perhitungan matang.
Jadi pemicunya menurut Bang Bara karena sikap Bang Bara sendiri ya selama ini.
Ya, karena di situ di surat tersebut dikatakan karena saya dianggap melakukan kampanye untuk Jokowi.
padahal saya tidak melakukan itu
Saya hanya membela beberapa pengurus yang memutuskan untuk mendukung Jokowi berdasarkan realita politik di daerah mereka masing-masing.
Kalau kemudian keputusan Bang Bara tersebut yang
Membela wilayah-wilayah yang mendukung Pak Jokowi dari Partai Amanat Nasional.
Dianggap atau dipersepsikan bahwa itu adalah artinya Bang Bara juga bersama mereka begitu mendukung Jokowi, ini bagaimana?
Jadi begini, saya hanya mengatakan ya bahwa saya memahami keputusan mereka untuk mendukung Jokowi.
Jadi bahwa dalam konteks pemilihan legislatif ini yang bersamaan dengan pemilihan presiden, dua-duanya itu tidak bisa dipisahkan.
Jadi apa yang terjadi di kampanye legislatif dan di kampanye
Pemilihan presiden itu sangat berkaitan.
Jadi artinya kalau misalnya memang di Kalimantan Selatan Pak Jokowi masih dinilai kuat.
Jadi itu saya pikir yang mendasari pengurus sana untuk membuat deklarasi untuk mendukung Jokowi.
Jadi artinya keputusan tersebut adalah berdasarkan realita lapangan.
Dan kami adalah partai politik.
Dan kami berfokus pada pemilihan legislatif.
Itu yang penting.
Prioritasnya adalah bagaimana PAN bisa mendapatkan suara yang signifikan.
Pada pemilihan legislatif.
Di beberapa survei ini kita masih rendah.
Jadi kita memang perlu melakukan berbagai hal, terobosan yang spektakuler.
Untuk memastikan bahwa kita bisa mendapatkan suara yang signifikan.
Jadi leverage kita, positioning politik kita 5 tahun ke depan.
Mulai dari April atau nanti Oktober ya 2019 setelah DPR ini dilantik adalah.
Berapa jumlah kursi yang kita miliki di DPR.
Dan itu juga beberapa kali ditekankan oleh ketua umum.
Bahwa prioritas kita adalah bagaimana kita bisa mendapatkan suara signifikan.
Untuk itu para caleg diberi tugas untuk fokus pada daerah pemilihan masing-masing.
Kalau yang surat terbuka yang mungkin beredar saat ini.
Ditandatangani kalau tidak ada 100 orang.
Ya, 100 orang lebih. Ya.
Itu Bang Bara tidak mengenal satupun?
Atau mungkin dari wilayah mana tidak tahu?
Ya, ada beberapa wilayah.
Tapi secara personal saya tidak mengenal.
Karena di tingkat DPP tidak ada sebenarnya masalah ataupun desakan untuk Anda mundur.
Tidak ada sama sekali.
Tidak ada sama sekali.
Saya hubungan saya dengan ketua umum sangat dekat, sangat personal.
Dengan Sekjen juga secara personal dekat.
Kami sering ketemu, sering ngobrol secara santai.
Dan tidak pernah ada pembicaraan soal ini atau desakan agar saya mundur.
Bang Bara, ada pernyataan menarik juga sebenarnya dari salah satu elit PAN.
Ada dari Mas Derajat Wibowo ya, Wakil Ketua Dewan Kehormatan.
Ke bara itu merupakan reaksi yang manusiawi dari para kader.
Sebenarnya selama ini pimpinan dan kader PAN sudah tahu bahwa Bara mendukung Pak Jokowi.
Ini kami kutip dari, bisa dilihat juga di layar.
Ada dari detik.com.
Bahkan saya pribadi kurang yakin kalau pada tahun 2014 Bara berkampanye untuk Prabowo Hatta.
Sebenarnya bagaimana sikap Bang Bara terhadap Pilpres?
Apakah betul seorang Bara Sibuan tidak mengikuti partai untuk mendukung Pak Prabowo Sandi? Saya
Nanti dijawab Bang Bara.
kita harus lihat terlebih dahulu
Prime News akan segera kembali.
Anda kembali di Prime News, tadi sempat terputus.
Terakhir kita sempat membahas apa yang sudah dikatakan oleh Wakil Ketua Dewan Kehormatan PAN.
Mas Derajat Wibowo mengenai sikap politik dari Bang Bara Hasibuan.
Jadi bagaimana Bang Bara menjawab itu?
Anda dikatakan mendukung Pak Jokowi sebenarnya.
Kader PAN sudah tahu, tapi.
Masih mentolerir saja.
Bahkan 2014 Anda disinyalir justru tidak mendukung Prabowo Hatta.
Itu saya pikir statement yang sangat tidak relevan.
Karena saya ini berfokus pada bagaimana PAN bisa mempertahankan kursi di daerah pemilihan saya.
Yaitu Sulawesi Utara.
Jadi untuk itu saya memang juga harus menyesuaikan dengan kondisi di lapangan.
Dalam arti apa yang saya ucapkan.
Positioning politik saya harus sesuai dengan.
Keadaan politik di sana.
Itu dan saya memang ditugaskan oleh ketua umum.
Juga ketua umum menugaskan ke semua calon legislatif kita untuk berfokus di daerah pemilihan.
Dan itu yang saya lakukan.
hingga kemudian bisa mendulang suara sebanyak banyak mungkin begitu
Wakil Ketua Umum kemudian menyatakan pembelaan terhadap beberapa pengurus.
Yang mendeklarasikan dukungan terhadap Jokowi.
Itu juga adalah karena memang posisi saya sebagai wakil ketua umum.
Tapi yang jelas saya ini fokus.
Memang saya tidak masuk dalam tim kampanye Prabowo Sandi.
Saya memang, saya preferensi saya memang dari awal saya katakan saya ingin berfokus pada daerah pemilihan saya.
Ya memang sangat berat kompetisi di sana.
Artinya daerah pemilihan Bang Bara justru lebih berat ke Pak Jokowi sebenarnya.
ya memang itu adalah bahasa jokowi
Sehingga itu realistis, realita tidak bisa di.
Saya akui itu memang basis Jokowi Sulawesi Utara. Gitu.
Jadi dan itu adalah fokus saya.
Dan saya diberikan tugas yang sangat berat untuk bisa mempertahankan kursi PAN di sana.
Dan itu sesuatu yang memang betul-betul membutuhkan kerja yang sangat keras, ekstra keras.
Dan itu yang saya lakukan selama ini.
Oke, artinya sebenarnya dengan model yang sama, Bang Bara,
Artinya di daerah lain mungkin saja kemudian caleg yang sama atau misalnya caleg yang lain.
Juga melakukan sikap politik seperti Bang Bara misalnya.
Ketika realistis di lapangan justru tidak mendukung Pak Prabowo Sandi.
Sehingga ya mau gimana?
Dan ada beberapa calon legislatif yang juga adalah bagian dari elit DPP.
Yang mengatakan secara terus terang kepada ketua umum bahwa saya tidak bisa secara terbuka mendukung Prabowo.
Karena daerah pemilihan saya itu adalah basisnya Jokowi.
Dia katakan secara terbuka kepada ketua umum.
Tapi memang dia tidak bisa berbicara terbuka ke media.
jadi ada juga yang mengatakan begitu

artinya memang kita juga harus berani untuk bersikap mempunyai keberanian untuk melakukan penyelesaian penyelesaian di lapangan
Artinya memang kita juga harus berani untuk bersikap, mempunyai keberanian ya untuk melakukan penyelesaian penyelesaian di lapangan.
Terhadap sikap politik dan positioning politik partai.
Jadi artinya itu yang terjadi.
Jadi yang saya katakan memang karena pemilihan legislatif dan pemilihan presiden dilakukan secara bersamaan.
Dan ini untuk pertama kalinya dalam sejarah Indonesia.
Kedua pemilihan ini dilakukan secara bersamaan.
Kita tidak bisa memisahkan apa yang terjadi di kampanye legislatif dan kampanye pemilihan presiden, Reinhardt.
Dan memang kenyataannya Pak Jokowi memang masih kuat.
Apalagi tadi kita lihat ada survei polls yang diumumkan oleh Indikator dan.
yang diumumkan oleh indikator dan lsc ya
Yang mengatakan memang Pak Jokowi itu masih memimpin dalam survei, dalam polling gitu.
Oke, kalau kemudian Anda dianggap tidak mengikuti garis partai bagaimana, Bang?
Keputusan Rakernas yang mendukung Pak Prabowo Sandi misalnya begitu.
Saya kan tidak mendeklarasikan mendukung Jokowi.
Saya hanya membela para pengurus yang melakukan deklarasi.
Jadi saya lakukan itu adalah untuk kepentingan partai.
Saya sangat concern dengan partai ini.
Saya ikut mendirikan partai ini.
Saya ikut mempersiapkan deklarasi partai PAN.
tanggal dua puluh tiga agustus tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Saya ikut menyusun platform awalnya itu.
Jadi saya betul-betul punya saham besar dalam pendirian partai ini.
Jadi saya sangat concern dan saya ingin partai ini tetap exist ke depan.
Bukan hanya exist, tapi tetap punya peran yang strategis.
Dalam demokrasi Indonesia ini. Gitu.
Tujuannya motif saya adalah pure untuk kepentingan partai.
Yang jelas Bang Bara, kalau tadi Bang Bara katakan itu kader-kader yang tidak tahu dari mana.
Tidak kenal secara personally begitu ya.
Tapi yang tadi kita kutip misalnya dari Mas Yandri, dari Mas Derajat.
Itu kan elit PAN juga sebenarnya.
Bagaimana Bang Bara menanggapi pernyataan mereka yang kemudian
Yang kalau kita lihat mungkin ya jelas ini tujuannya adalah untuk Bara Hasibuan begitu.
Ya, saya pikir mereka bebas untuk berbicara ya.
Itu memang pendapat mereka.
Tapi saya juga wakil ketua umum.
Saya punya posisi yang penting di DPP.
Jadi bagi saya yang penting interaksi saya dengan DPP.
Saya masih bagian dari DPP.
Saya juga berhak untuk menyampaikan suara saya ke publik atas nama DPP.
Dan saya pikir untuk kepentingan.
Untuk bisa bagaimana.
Kursi PAN di daerah pemilihan saya Sulawesi Utara bisa dipertahankan.
Saya juga punya juga hak dan juga semacam.
Bisa menjawab begitu kira-kira apa yang mereka sampaikan gitu ya Pak?
Baik, Bang Bara, membela kader-kader PAN yang mendukung Pak Jokowi.
Memang seberapa banyak sih Bang kader PAN yang mendukung Pak Jokowi?
Ya, artinya sudah ada yang terbuka ya.
Dari Kalimantan Selatan, kemudian juga dari Kepulauan Riau.
Juga pernah ada dari Sumatera Barat.
Dan di daerah lain yang memang saya dengar memang ada.
Tapi mereka belum menyatakan diri secara terbuka.
Jadi lagi-lagi memang mereka tidak bisa memisahkan diri dari realitas politik di daerah mereka masing-masing.
Dan kita memang terus terang kita tidak mendapatkan kotel efek.
Saya harus bicara terus terang, tidak mendapatkan kotel efek dari.
Jadi sudah clear. Safari.
Tapi clear sekali dari semua survei mengatakan kotel efek itu hanya dinikmati oleh Gerindra.
Artinya ini bahaya buat PAN menurut
Bahaya, dan kita memang artinya polls yang kita lihat selama ini.
Survey ya, itu hampir konsisten menyatakan PAN masih dalam posisi yang berbahaya.
Jadi itu juga menjadi concern kami juga.
Dan kami membicarakan itu di DPP bahwa ya kita harus juga bisa melakukan hal hal yang spektakuler.
Untuk bisa memastikan pan nanti bukan hanya lulus threshold tapi juga bisa mendapatkan suara yang signifikan.
Jadi itu juga tanggung jawab saya sebagai bagian dari DPP yang sekarang.
Kaget tidak Bang ketika ada muncul desakan ini?
Untuk Bara Hasibuan mundur dari Wakil Ketum PAN ini.
Kaget nggak atau sebenarnya biasa saja?
Ya, saya biasa saja.
Apalagi juga kan saya tidak pernah diberitahu secara resmi oleh DPP, oleh ketua umum, oleh sekjen maupun pengurus lainnya.
Saya tahu dari ketika kemarin saya menghadiri rapat paripurna DPR pembukaan masa sidang ini.
Di salah satu wartawan yang memberitahu saya ada surat ini yang beredar.
Siap kalau kemudian dipanggil oleh DPP, Ketua Umum untuk
Siap saja, siap saja. Dan saya selalu rutin ketemu dengan ketua umum, berkomunikasi dengan sekjen.
Duanya adalah teman baik saya, hubungan saya sangat personal.
dengan bang zul begitu ya
Dengan Bang Sul saya kan sangat dekat sekali dengan Bang Sul.
Anytime kan saya bisa ketemu dia.
Kalau dia ada di Jakarta atau.
Atau saya juga ada di Jakarta, kita sering ketemu.
Tadi siang aja, tadi sore kita ketemu sama-sama rapat di DPP.
artinya anda dengan pak sebenarnya tidak ada apa apa
Tidak ada apa-apa.
Bahwa kemudian ada gejolak apa ya? Mungkin belum bisa dibilang ini memanas, masih menghangat kira-kira gitu.
Tapi kan dari hangat itu bisa jadi kemudian jadi panas, Bang. Ini gimana?
Jadi begini, artinya kita dalam politik kan untuk melakukan sesuatu yang kita anggap secara prinsip benar ya.
Kita harus siap dengan konsekuensinya.

Dan saya anggap apa yang saya lakukan itu benar.
Dan ini untuk kepentingan partai.
Jadi ya artinya dengan segala risiko dan konsekuensi ya saya harus hadapi ini.
Masih kita coba apa namanya, mungkin bisa ditampilkan lagi apa yang tadi disampaikan oleh Mas Derajat begitu ya.
Ada satu lagi kalimat yang cukup menarik sebenarnya untuk kita ulas lagi.
Kita tanyakan langsung ke Bang Bara.
Bahwa Anda dikatakan agak meragukan Anda justru kampanye Prabowo Hatta di 2014.
Ini bisa jadi kemudian tarikannya adalah di 2019 Anda juga mungkin tidak mengkampanyekan Prabowo Sandi.
Artinya begitu. Bagaimana ini, Bang?
Saya 2014 saya adalah bagian dari tim kampanye Prabowo Hatta.
Jadi mengkampanyekan ya?
Karena pada waktu itu ketua umum kita kan adalah calon wakil presiden.
Dan saya sangat loyal dan saya betul-betul saya aktif di tim kampanye.
Jadi kalau dikatakan bahkan saya pribadi yakin nggak relevan. relevan,
Dikatakan oleh Derajat Wibowo itu sama sekali tidak.
Itu di luar konteks.
Nah kalau 2019 bagaimana Bang Bara?
Saya mengatakan bahwa saya berfokus untuk bagaimana saya bisa mempertahankan kursi PAN.
Di daerah pemilihan saya, Sulawesi Utara.
Jadi itu adalah fokus saya.
Dan saya bolak-balik antara Jakarta dengan Sulawesi Utara.
Kebetulan aja hari ini saya ada di Jakarta, Reinhard.
Jadi saya bisa datang.
Terima kasih Bang Bara sudah hadir tentunya untuk bisa kita ngobrol-ngobrol mengenai ini.
Tapi gini Bang Bara, secara lebih luas lagi mari kita lihat.
Sebenarnya gejolak internal PAN tidak hanya ketika misalnya ada desakan Anda mundur dari beberapa kader misalnya.
Lintas kader katanya kan.
Tapi juga ada rentetan yang lain, misalnya ada pendiri-pendiri PAN.
Ada juga kemudian desakan untuk mundur Pak Amin.
Daerah daerah yang mendukung Pak Jokowi.
Kalau Bang Bara Hasibuan melihat kondisi PAN saat ini di tengah politik untuk Pilpres 2019.
Sebenarnya bagaimana Anda menggambarkan kondisi internal PAN saat ini, Bang Bara?
Saya pikir secara umum ya partai masih solid di bawah kepemimpinan Ketua Umum Zulkifli Hasan.
Kalau misalnya memang ada ucapan.
Keprihatinan yang diungkapkan oleh beberapa pendiri itu saya pikir bagian dari concern mereka dan kepedulian mereka terhadap PAN.
Jadi mereka juga melihat bahwa PAN ini harus diselamatkan.
Bahwa mereka juga melihat di hampir semua survei PAN masih dalam posisi kritis.
Jadi mereka menganggap mereka harus bersuara demi kepentingan partai.
Saya pikir itu.
Jadi mereka juga punya hak.
Mereka juga ikut mendirikan partai ini.
Jadi mereka juga punya hak untuk menyatakan keprihatinan mereka.
Jadi mereka juga tidak akan melakukan itu kalau tidak ada justifikasi dan dasar yang kuat untuk mengatakan itu.
Tapi yang jelas memang kami sekarang bekerja keras untuk bagaimana di pemilihan legislatif ini kita bisa mendapatkan suara yang signifikan.
Salah satu pendiri PAN yang kemudian menulis surat juga itu adalah kalau saya tidak salah ada ayahanda dari Bang Bara.
Artinya jelas tidak setuju dengan manuver politik PAN.
Kalau kemudian itu diasosiasikan juga menjadi pendapat politik Bang Bara Sibuan bagaimana?
Saya juga punya standing sendiri.
Ayah saya juga punya karir sendiri selama ini.
Rakyatnya punya sendiri.
Jadi saya pikir tidak relevan untuk mengkaitkan apa yang ayah saya lakukan dengan saya lakukan.

artinya ayah saya kan punya reket sendiri
Gitu ya. Dia punya.
Dia adalah tokoh senior gitu kan.
Saya juga itu dia lakukan juga bersama-sama dengan pendiri lainnya.
Ada Gunawan Muhammad, Abdillah Toha, Tuti Harati gitu kan.
Mereka kan orang-orang besar dan punya rakyat yang sendiri.
Saya juga begitu. Jadi.
Bang, memilih untuk membela para kader PAN yang mendukung Pak Jokowi.
Dengan alasan tadi Bang Bara sudah katakan misalnya untuk apa namanya, untuk mempertahankan kantong suara, katakan mempertahankan PAN gitu suaranya.
Tidakkah Bang Bara juga sadar bahwa itu ada konsekuensinya?
Bahwa kemudian partai kan secara apa namanya, secara formal kan sudah memberikan dukungan kepada Prabowo Sandi begitu.
Tidakkah kemudian itu ada resiko sebenarnya?
Risiko di mana?
Di dalam internal PAN.
Misalnya ketika membela Pak Jokowi, begitu membela kader-kader yang mendukung Pak Jokowi, begitu kan Bang Bara.
Artinya kan berarti Anda membela mereka begitu, sementara mereka ada beberapa yang dipecat.
tidakkah kemudian sikap politik bang bara ini sebenarnya menimbulkan resiko
Sebenarnya menimbulkan resiko untuk Bang Bara sendiri misalnya.
Ya, artinya segala risiko pasti ada.
Dalam politik itu pasti ada kalau kita melakukan sesuatu.
Tapi saya percaya bahwa apa yang saya lakukan itu benar.
Dan saya siap dengan segala risiko.
Benarnya itu bagaimana, Bang?
Ya, bahwa saya lakukan ini untuk kepentingan partai.
Jadi itu pure untuk kepentingan partai.
Dan saya ingin menyampaikan pesan juga kepada para pengurus daerah tersebut bahwa ada bagian dari DPP yang mendengar mereka.
Yang memang bisa memahami apa yang mereka lakukan.
Ada resistensi tidak sih Bang Bara dengan elit elit DPP yang lain ketika ada apa namanya sikap politik Bang Bara yang tadi itu?
Ya, saya pikir pasti ada, Reinhardt.
Resistensi pasti ada. Kan.
Segala sesuatu yang kita lakukan itu kalau memang itu tidak populer pasti menimbulkan resistensi.
Tapi itu bagian dari resiko yang memang saya harus ambil dan saya harus siap untuk menghadapi.
Baik, Bang Bara terakhir.
Menurut Bang Bara, kira-kira surat desakan ini akan bermuara ke mana?
Akankah hilang begitu saja atau kemudian ini bisa jadi nanti tiba-tiba Bang Ray dipanggil mungkin oleh DPP atau seperti apa?
Ya, saya tidak tahu nanti ini surat ini akan sampai di mana.
Tapi yang jelas saya akan terus mempertahankan prinsip ya.
Saya akan terus bersuara untuk membela kebenaran.
Untuk membela kepentingan partai dengan segala resiko.
Dan saya yakin hubungan saya dengan ketua umum, dengan sekjen akan tetap baik ke depannya.
Belum ada surat panggilan misalnya atau belum?
Belum ada, belum ada sama sekali.
Dan kalaupun ada, Anda siap untuk mengklarifikasi?
oh jelas sekali dong jelas sekali
Oke, baik, terima kasih Bang Bara Hasibuan sudah berbagi bersama kami di Prime News menjelaskan mengenai berita yang berkembang belakangan.
Nanti kita akan coba rekonfirmasi juga dengan internal PAN dan juga dengan pengamat politik untuk membahas sebenarnya apa yang terjadi dengan Partai Amanat Nasional.
Kami harus jeda terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali sesaat lagi.